Masih terkait dengan politik, Saudara, sejumlah guru besar dari Universitas Jabodetabek membacakan Seruan Salemba 2024 sebagai bentuk protes terhadap pemerintahan.
Agenda yang dihadiri oleh akademisi, tokoh masyarakat hingga mahasiswa serentak menyuarakan keresahannya terhadap kondisi demokrasi saat ini.
Akademisi ini juga menyerukan agar DPR menyelidiki dugaan penyalahgunaan kekuasaan yang dilakukan lembaga eksekutif.
Kami ingin menunjukkan bahwa kampus yang selama ini dibilang baru turun gunung, kita tidak pernah pergi ke gunung, kita selalu ada bersama rakyat.
Kita selalu mengamati, mengobservasi, dan juga meneliti mengenai masalah-masalah dari masyarakat.
Sehingga pada hari ini kami mengemukakan berbagai masalah yang kita hadapi pada saat ini.
Menggugat disuarakan untuk melawan penyalahgunaan kekuasaan yang dinilai telah melecehkan konstitusi negara demi kepentingan politik. Dalam orasinya, Wakil Rektor UGM Ari Sujito menyebut
Penyelewengan konstitusi yang terlembaga saat ini tak akan dibiarkan masyarakat sipil dan kalangan kampus.